Tahu perginya ke mana?
Ada pesan, Pak?
Jarang ada di kantor desa.
Kalau dia itu ditegur sama Pak Kades.
Pak Kades.
Itu kan orangnya disiplin.
Terima kasih ya. Saya pamit dulu.
Iya, Pak. Assalamualaikum.
Kan setiap hari juga ke sini atukum.
Ada Bu Guru Yola di rumahku.
Di rumah saya maksudnya.
Siapa yang ngasih tahu atuh, Kum?
Bu Guru Yola ngomong apa sama Jeniper?
Nggak tahu atukum.
Kan saya di sini.
Tadi sebelum kamu ke sini.
Iya, tadi sebelum saya ke sini.
Ya sekarang mungkin udah pulang atuh kum.
Ngobrolnya di pos ronda aja yuk.
Bapak ke pos ronda dulu nya.
Bapak ke pos ronda dulu nya.
Gara-gara Dede gak nganterin makan siang.
Kang Bos teh jadi telat makan.
Yang penting teh emak sama dede sehat.
Mungkin Dede sama Emak juga lagi sibuk.
Jangan mau repotin orang lain.
Kang Bos teh selalu positif menilai orang.
Memang harus begitu.
Kita harus husnuzon sama orang.
Kalau kita berprasangka baik sama orang.
Bukan buat untuk orang lain.
Tapi buat diri kita juga.
Jangan-jangan Dedeh teh kesal sama Kang Bos.
Gara gara Kang Bos belum nyatain cintanya sama Dedeh.
Kamu teh ini ada-ada aja.
Saya sama Dede.
Kita cuma berteman.
Temen apa temen?
Gak enak makan ya inget sama Dede.
Bilang aja kamu teh mau.
Ah, ini aja, Kang.
Deh, panggilin Ida, suruh dia ke sini ya.
Suara Om mirip ya?
Om kan papihnya.
Bapak sama Om Idoi lagi ke pos ronda.
Ah, Febri, Febri masih lama belajar di sininya?
Nanti kalau misalnya ada yang nanyain Om Aceng, Om Idoi sama Bapak.
Jangan bilang di pos ya.
Ngelamunnya agak lain.
Jaga kamu.
Khawatir pas.
Mudah-mudahan saja.
Tidak terjadi sesuatu sama.
Beliau.
Kita cari.
Kamu pernah ikut ronda nggak?
Saya juga nggak pernah tuh, Kum.
Tapi kok tamu kita ada di situ ya, Kum?
Nama kita memang selalu ada di situ, Doi.
Tidak pernah berubah-berubah.
Emang ada yang namanya berubah?
Siapa tuh, Kum?
Kok nggak bikin bubur merah bubur putih?
Kenapa tidak ada bubur merah merah putihnya?
Kenapa begitunya?
Kenapa begitu ya?
Pasti ngobrolin rahasia ini.
Waalaikumsalam Pak Sekdes.
Kamu lihat Sobri tidak?
Sobri tadi ke sini, Pak.
Tapi udah pergi.
Saya nggak tahu perginya ke mana.
Ada pesan, Pak?
Sekarang Sobri itu sering ngilang.
Jarang ada di kantor desa.
Kalau dia itu ditegur sama Pak Kades.
Pak Kades itu kan orangnya disiplin.
Terima kasih ya.